Suasana haru mewarnai aksi Seribu Lilin yang diikuti puluhan supporter serta pecinta sepak bola.
Dari sejumlah daerah di Jabodetabek Selasa malam di Gedung Juang 45 Menteng, Jakarta Pusat.
Keharuan kian bertambah saat salah seorang peserta aksi membacakan jeritan hati para pecinta sepak bola tanah air.
Setelah Indonesia gagal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Seluruh masyarakat Indonesia.
Koordinator Gerakan Sepak Bola Rakyat Ferry Bastian menyatakan,
Aksi Seribu Lilin ini merupakan respon masyarakat atas dinamika sepak bola Indonesia.
Yang masih dicampuri urusan politik.
Imbas gagalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 merugikan sejumlah sektor.
Mulai dari pariwisata hingga UMKM.
Ini kan aksi 1000 Lilin itu sebagai bentuk respon kita, teman-teman supporter, masyarakat.
Karena sepak bola itu milik semua kalangan.
Sekarang nyatanya sepak bola dicampur adukan dengan politik.
Dan itu seharusnya dipisahkan.
Sepak bola harus murni berbicara masalah olahraga.
Polri dan politik tidak bisa dicampur adukan.
Sementara pengamat sepak bola Akmal Marhali mewanti-wanti pemerintah.
Terkait wacana untuk menukar gelaran Piala Dunia U20 dengan Piala U17.
Saya melihatnya kita jangan kemudian diiming-imingi hal yang baru.
Selama misalnya fondasi kita belum dibangun dengan utuh.
Jadi nanti kalau U17.
Problemnya sama lagi.
Kisruh lagi, gaduh lagi, masalah lagi.
Jadi lebih baik para pejabat-pejabat itu yang di atas.
Para elit-elit politik itu berdiskusi dulu tentang konstitusi bangsa.
Selain sebagai simbol duka cita mendalam pasca batalnya Indonesia.
Menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Aksi 1000 lilin ini ditutup dengan doa bersama.
Oleh para supporter agar Indonesia terbebas dari sanksi berat FIFA.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.